Orang terjahat di dunia.
Jadi orang terjahat di dunia.
Kalau untuk Non Zahira?
Apa itu masih berat?
Apa sih yang terlalu berat?
kalo buat non zahira
Rizky.
Amira, kamu ngerti gak sih?
Aku tuh nggak ngerti pelajaran dia.
Masa aku ajarin dia?
Belajarnya sendiri kan bisa.
Ya Allah, Zaira, biar aku beresin.
Enggak, aku aja Mira. Aku yang numpahin kok.
Nggak, biar aku aja, Ra.
Ah, berdarah ya?
Lo tuh hati-hati dong, Zahira. Ah.
Ini bukan salah Zahira kok.
Bukan salah Zahira gimana?
Dia yang buat tangan kamu berdarah kok.
Ya salah dia lah.
Ya, tapi cuma luka kecil kok.
Amira, kamu tuh baru sembuh.
Luka kecil bisa jadi gede, ngerti?
Kalau beneran minta maaf, cari obat kek.
Lihat kan tangan yang luka?
Dari tadi tuh dia ganggu.
Aku ke sini mau ngajarin kamu, bukan ngajarin dia.
Amira, cukup, Amira.
Kamu gak perlu belain aku terus kayak gini.
Aku pergi dari sini.
Pergi, gue gak mau.
Lo harus pergi. Ya.
Eh, lo kenapa yang ngusir gue ya?
Supaya jadi pahlawan buat non lo, iya. Ini nggak ada urusannya.
Gue gak peduli ada hak atau enggak. Dan gue gak peduli ini rumah siapa.
Paling penting adalah gue gak suka lu ngajarin Amira di sini.
Rizky, kamu tuh apaan sih dari tadi bikin ribut aja?
Aku nggak akan pergi.
Karena aku emang ke sini pengen ngajarin kamu kok. Dan kau
Kalau nggak ada alasan apa-apa, aku harus pergi.
Aku nggak akan pergi.
Gue suka sama Mira.
Maksud lu tuh apa sih?
Eh, lu kan tadi nanya gue alasannya apa, dan gue kasih tahu lu alasannya apa.
Karena gue suka sama Amira.
Ingat gak syarat-syarat lo? Gue udah turutin.
Sekarang lu pergi.
gue mau pergi ke rumah
gue mau pergi ke rumah
gue mau pergi ke rumah
Aku
Aku
Aku
gue mau pergi ke rumah
Aku

Aku.
gue mau pergi ke rumah
gue mau pergi ke rumah
Aku

Aku
Aku
Aku.
gue mau pergi ke rumah
gue mau pergi ke rumah
gue mau pergi ke rumah
Mas.
gue mau pergi ke rumah
Mati.
Akhirnya.
Shh.
Aku
gue mau pergi ke rumah
gue mau pergi ke rumah
gue mau pergi ke rumah
gue mau pergi ke rumah
Tadi kenapa sih aku harus kayak begitu?
Padahal aku tahu persis gimana perasaannya Amira.
Apa pikiran Amira terhadap aku?
Gue suka sama Mira.
Aku mana boleh seperti ini sama dia.
Aku orang jahat.
Aku benar-benar orang jahat.
Orang terjahat di dunia.
Jadi orang terjahat di dunia.
Kalau untuk Non Zahira?
Apa itu masih berat?
Kalau buat Non Zaira.
Apa sih yang terlalu berat?
Pegang saya. Lagian aku tidak bisa sini cuma gara-gara kamu.
Bikin kamu selalu susah.
Itu semua bukan salah kamu kok.
Bukan begitu maksud aku.
Bukan untuk hari ini aja.
Untuk semua hari.
Yang di mana aku selalu menyakiti hati kamu.
Kita juga nggak tahu.
Nasib kita sekarang seperti apa.
Kita bisa keluar di sini dengan hidup-hidup.
Justru dengan keadaan bahaya seperti ini.
Aku ingin bicarakan ini sama kamu.
Seandainya kita nggak bisa keluar dari tempat ini.
Aku gak punya beban.
Mau bicara apa lagi?
Kalau kamu mencintai aku.
Kamu lebih mencintai aku daripada Aini.
Karena belum tentu.
Kita keluar sini dalam keadaan hidup.
Aku mencintai kamu.
Aku benar-benar mencintai.

kalau kau kekal kethatian
Akhirnya emang.

Saat pertama.
tapi dia itu guna
Memang tidak.
dia sudah memberhukum aku
saya ingin buat prosesnya

tapi akhirnya pak
Akhirnya aku patah hati.
Mungkin karena itu.
Saat aku lupa ingatan.
Malah dia yang aku ingat.
Karena dia sangat membekas di hati aku, Utari.
Aku mencintai kamu tidak seperti aku mencintai Aini.
Kamu selalu di samping aku saat aku susah.
Kamu selalu di samping aku di saat-saat terpuruk dalam hidup aku.
Kamu selalu di samping aku saat aku butuhin kamu.
Harusnya kamu tahu.
Hanya kamu yang aku butuhin dalam dunia ini.
Aku mencintai kamu tidak seperti aku mencintai Aini.
Aku mencintai kamu.
Hanya kamu yang aku mau di samping aku sampai aku mati, Utari.